Sebuah layanan ojek dirintis di Yogyakarta untuk menyediakan sarana transportasi yang nyaman untuk disabilitas.
Unik karena para pengendaranya pun orang-orang yang punya kebutuhan khusus.
Kira-kira seperti apa? Berikut informasinya untuk Anda.
Kalau ke Jogja memang tidak lengkap kalau kita tidak jalan-jalan.
Nah, sekarang saya sedang berada di sebuah bentuk transportasi yang cukup unik, cukup khas di kota Jogja.
Ini dengan Diva Bike.
Kenapa uniknya? Karena Difabike ini pengemudinya adalah penyandang disabilitas.
Namun bawanya mantep dan bisa kita jalan keliling-keliling.
Bersama Triyono, saya diantar keliling kota Yogyakarta.
Meskipun cacat pada kedua kakinya,
Pria lulusan Universitas 11 Maret ini tetap semangat mengembangkan usaha yang dirintisnya sejak tahun 2005.
Difabike adalah sebuah terobosan baru moda transportasi di mana pengemudinya adalah penyandang disabilitas.
Awalnya pelanggan transportasi ini hanya diperuntukkan bagi penyandang disabilitas yang kerap kesulitan bermobilisasi.
Karena mereka nggak punya pilihan lain.
Tetap kita yang harus nganter gitu ya.
Ya wes kita antarkan.
Karena juga ada tuntutan kemanusiaan juga kan yang harus kita berikan.
Tapi yo kemanusiaan terus paling utama.
Lambat laun Diva Bike mulai melebarkan sayapnya menjadi model city tour dengan pelanggan dari berbagai kalangan.
Kendaraan pun disesuaikan dengan kondisi fisik sang pengemudi.
Ini kan motornya custom terhadap drivernya ya, Mas ya.
Berarti kalau ada penyandang disabilitas, misalnya anggota gerak yang mana yang bermasalah atau kurang.
Berarti disesuaikan dengan kondisi motor.
Ya, kondisi motor.
Ini nanti juga naik ke atas ini.
Persnelingnya di tangan.
Jadi kayak mobil biar mudah aja.
3 tahun beroperasi,
Pengemudi disabilitas Difabike kini berjumlah 22 orang.
Mereka dipilih berdasarkan kriteria yang ketat.
Apa kalau wawancara, kalau yang lain kan cuma di meja gini ya.
Kalau kita enggak.
Kita ajak jalan, kita ke rumahnya.
Jadi tahu betul emosinya, terus karakter difabelnya.
Karena kita bersinggungan dengan pelayanan terhadap difabel yang lain.
Ya harapannya difabelnya jangan berat-berat.
Tapi emosinya juga bagus.
Jadi minimal kelihatan dia mandi.
Masih bisa kita edukasi lah.
Pengguna Diva Bike dulu banyak menggunakan sambungan telepon.
Namun seiring berkembangnya arus digitalisasi,
Triyono pun menciptakan aplikasi Diva Bike yang ramah bagi penggunanya.
Yang kedua ini kita kelemahan-kelemahan yang pertama.
Dan masukan-masukan yang pertama kita ringkes.
Sekarang kita hanya punya tiga produk, empat produk, dan ukurannya kita gede-gedein.
Gitu. Nah, ini karena teman-teman kan tidak semua normal secara tanda kutip untuk jari-jarinya gitu kan.
Jadi kalau ukurannya itu terlalu kecil, nyentuhnya nanti Agak sulit dan itu bermasalah. agak sulit ya.
Tidak hanya jasa transportasi, aplikasi ini juga menyediakan jasa kurir paket serta pijat tunanetra.
Mudah diakses, serta semakin luas menjangkau penyandang disabilitas.
Menjadi kekuatan aplikasi Difabike.
Hingga saat ini tercatat 1.300 penyandang disabilitas dari Yogyakarta dan sekitarnya.
Yang menjadi pelanggan Diva Bike.
Karena untuk kami terutama yang misalnya tidak bisa transfer pindah.
Kesulitan untuk pindah, duduknya kan enak dengan langsung kursi roda bisa naik.
Berawal dari sulitnya mendapatkan akses.
Yang berusaha meningkatkan taraf hidup dan kesejahteraan para penyandang disabilitas.
Dengan segala kemudahan dan kenyamanannya.